Kita beralih ke kampanye pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa Senin pagi menyapa pedagang pasar tradisional Kedurus dan Wiyung, Surabaya.
Selain menyapa, Khofifah juga memborong makanan tempe kesukaannya.
Sementara Putih Guntur Soekarno mengusung pemberdayaan kaum milenial saat menemui ratusan pemuda di Stadion Pasuruan.
Mengawali kampanyenya di Surabaya, calon gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menggelar belusukan di dua pasar tradisional Kedurus dan Kecamatan Wiyung.
Kedatangan Kofifah pun langsung disambut para pedagang perempuan.
Yang berebut bersalaman dan ingin bersuah foto dengan mantan Menteri Sosial ini.
Dalam kunjungan ini, Kofifa mengecek sejumlah harga komoditas kebutuhan pokok.
Yang kini tengah melambung tinggi di pasaran.
kofifa berjumpa dengan perempuan yang berpengalaman dengan perempuan yang berpengalaman dengan perempuan
Jika terpilih nanti akan memperhatikan stabilitas harga.
Agar tidak menyusahkan rakyat kecil.
Selain menyapa warga, Khofifah juga menyempatkan diri memborong sejumlah bahan kebutuhan.
Seperti sayuran dan tempe yang rencananya akan dimasak sendiri.
Borong apa aja, Bu, di pasar ini, Bu? Banyak tempe. Mau dimasak?
Sendiri atau gimana, Bu? Ada yang saya masak sendiri karena ada yang masih sore yang dibungkus pisang itu. Kalau daerah-daerah Mataraman banyak ya.
Jualan tempe dibungkus pisang.
Di sini hanya satu yang saya temukan.
Sementara calon wakil gubernur Putih Guntur Soekarno Putri.
Berkampanye di hadapan ratusan pemuda dan pemudi.
Di Stadion Untung Suropati Pasuruan Senin sore.
Di hadapan generasi muda, Putih berjanji bila menang dalam pilkada mendatang,
Akan memberdayakan kaum milenial untuk terus berkreasi dan berinovasi.
Selain itu, Putih menargetkan suara penuh.
Dalam pilkada mendatang dari kaum milenial.
Lihat anak-anak yang punya kreativitas.
Di sini ada BMI juga.
Mereka bikin konser musik anak-anak milenial.
Termasuk juga ada UMKM di sini yang juga mungkin berpameran di sini.
Jadi saya ingin melihat bahwa memang Kota Pasuruan anak-anak mudanya.
Seusai berkampanye di hadapan ratusan kaum milenial.
Putih akan melakukan rapat tertutup bersama tim pemenangan lainnya.
Di markas kantor PDIP di Kota Pasuruan.
Majukan Jawa Timur.